Hari ini tanggal 29 Juni 2020.
Diperingati sebagai Hari Keluarga Nasional.
Nah, di saat pandemi, banyak keluarga Indonesia.
Yang harus banting tulang kerja keras demi bertahan hidup.
Begitu juga yang dirasakan Endang.
Petugas kebersihan jalanan di Surabaya.
Pekerjaan sebagai tukang sapu jalan dilakoninya.
Sejak sang suami sakit stroke.
Bagi Endang, rasa lelah bekerja di jalanan.
Terobati ketika ia pulang.
Dan berkumpul kembali dengan keluarga.
Endang adalah petugas kebersihan perempuan.
Yang menjadi tulang punggung keluarga.
Sebagai perempuan dalam keluarga.
Perannya menjadi ibu dan istri tetap dilakoni.
Setiap hari, perempuan 38 tahun ini.
Untuk menyiapkan keperluan keluarga.
Sebelum berangkat bekerja.
Hidup dalam satu petak rumah kos.
Dengan 6 anggota keluarga.
Namun Endang mengaku tak pernah putus asa.
Sebab ia sudah terbiasa hidup dengan perjuangan.
Pekerjaan sebagai tukang sapu jalan.
Sudah ia lakoni selama 3 tahun.
Sejak sang suami sakit stroke.
Dan tidak bisa lagi bekerja.
Bagi Endang, rasa lelah bekerja di jalanan.
Terobati ketika ia pulang.
Dan berkumpul kembali dengan keluarga.
Makna keluarga ya kita berarti sekali.
Mbak ya, kita udah apa berdiri sendiri.
Mulai dari nol.
Di luaran kan kita kepanasan, kehujanan.
Kadang-kadang merasa capek, merasa emosi.
Dengan datangnya kita di rumah kan.
Anak-anak menyambut.
Udah pulang kerja.
Gitu. Ya kita itu bisa merasa rileks lah.
Kalau di rumah kumpul sama anak-anak.
Sosok Endang adalah contoh kecil peran perempuan.
Dalam mewujudkan keluarga yang tangguh.
Berdasarkan survei dari Badan Kependudukan Keluarga.
Meski sedang berada di tengah pandemi.
Ketahanan keluarga Indonesia masih cukup kuat.
Dan perempuan Indonesia memiliki peran penting dalam keluarga.
Keluarga di Indonesia ini cukup handal.
Keluarga di Indonesia.
Dalam rangka menghadapi COVID.
Saya appreciate memang khusus kepada perempuan.
Dan ini menunjukkan bahwa
Mengarus utamakan gender itu sudah terjadi di keluarga.
Karena kalau ditanya keluarga ini,
Siapa yang menentukan?
Katakanlah kegiatan sehari hari urusan rumah tangga.
Yang lebih dominan.
BKKBN juga menyatakan.
Warga bisa menerima kondisi di masa COVID ini.
Untuk saling menguatkan dan bekerja sama.
Menghadapi dampak pandemi.
Selamat Hari Keluarga Nasional Indonesia.
Di masa pandemi COVID-19 ini.
Kita harus tetap semangat dalam bekerja.
Untuk mencapai keluarga yang harmonis dan bahagia.
Jangan patah semangat dalam masa pandemi COVID-19 ini.